Dan kita beralih ke informasi lainnya, puluhan siswa sekolah dasar di Kabupaten Cirebon, Jawa Barat muntah-muntah setelah makan jajanan yang dibeli di sekitar sekolah pada Kamis siang.
Mereka langsung dilarikan ke puskesmas terdekat. Pedagang jajanan tersebut kini ditahan polisi.
Kamis siang, 33 siswa Sekolah Dasar Muara 1 Kecamatan Suranenggala, Kabupaten Cirebon, terpaksa dilarikan ke unit gawat darurat Puskesmas Suranenggala.
Mereka mengalami pusing, mual, dan muntah-muntah. Empat orang di antaranya bahkan harus dirawat secara intensif.
Menurut salah seorang siswa, mereka sebelumnya membeli kue yang bentuknya menarik dari seorang pedagang yang berjualan di sekitar sekolah.
Trepes jajanan itu ya. Terus yang dirasain apa? Mual. Mual. Mual kepala? Pusing. Kepala pusing. Sempat muntah? Muntah.
Setelah menerima laporan, anggota kepolisian sektor Kapetakan Kabupaten Cirebon segera mengamankan pedagang jajanan yang dimaksud siswa, beserta gerobak dan bahan-bahan pembuat kuenya.
Hingga Kamis sore, pedagang tersebut masih dimintai keterangan.
Pihak kepolisian belum dapat memastikan asal kandungan yang membuat anak-anak ini mual.
Jerry Komara, Cirebon.